Kita ke Makassar, sidang putusan penundaan kewajiban pembayaran utang PKPU PT Abu Tours terhadap agen, mitra hingga peserta umrohnya ditunda Pengadilan Niaga Makassar.
Akibatnya puluhan perwakilan pun kecewa, mereka pun hanya bisa pasrah menunggu keputusan yang diharapkan adil.
Inilah suasana ruang sidang Harifin Tumpa Pengadilan Niaga Makassar.
Lebih dari 20 orang perwakilan peserta umroh, agen dan mitra, korban PT Abu Tours dari 15 provinsi pun lesu saat mengetahui sidang keputusan penundaan kewajiban pembayaran utang PKPU ditunda majelis hakim yang dipimpin Budiansyah dan didampingi hakim anggota Bambang Nurcahyo dan Rika Mona Pendegirot.
Sebab hingga kini, pihak PT Abutus belum juga memberikan catatan perdamaian.
Sementara perwakilan ini harus mengeluarkan biaya khusus untuk hadir. Itu sebanyak 56.
Jumlahnya. Kecewa kami, pasti kecewa karena kami ya ngejarnya ya setiap persidangan pasti hadir.
Biasanya kami banyak teman-teman jamaah pasti banyak di sini karena keadaan tiket mahal kan, tiket pulang.
Kalau saya sih hanya berharap sama Allah ya. Itu kan serahkan sama Allah, kita ikutin sudah prosesnya.
Sementara pengurus PKPU meyakinkan sidang putusan baru akan bisa digelar 2 bulan ke depan atau 18 September mendatang.
Diakui, PT Abu Tours belum mampu.
Memberikan jawaban yang menggembirakan kepada peserta umrohnya.
Pihak Butur sedang membuat draft perdamaian.
Sehingga karena itu menjadi draft perdamaian.
Perdamaian ini kan menjadi roh daripada PKPU.
Untuk itu, setelah kami diskusi dengan majelis, setuju dengan perpanjangan waktu 60 hari. 60 hari kami akan sidang lagi tanggal

Adapun data tagihan total.
Dari PKPU mencapai 1,5 triliun rupiah.
Seiring sidang perdata ini, Hamzah Mamba, bos PT Abu Tours juga sudah ditahan dalam kasus penipuan.
Serta tindak pidana pencucian uang oleh Kejaksaan Negeri Makassar.
Ia langsung dijebloskan ke rumah tahanan kelas 1 Makassar.
Sementara itu, berkas kasus penipuan dan pencurian uang Abu Tours and Travel sudah masuk ke tahap pelimpahan ke kejaksaan.
Sehingga bos Abu Tours Hamzah Mamba harus dimasukkan ke rumah tahanan kelas 1 Makassar.
Hamzah Mamba tiba di Kejaksaan Negeri Makassar, Jalan Amanagapa, Jumat siang.
Ia dikawal sejumlah anggota kepolisian daerah Sulawesi Selatan dan staf Kejaksaan Tinggi Sulawesi Selatan.
Selain bos PT Amanah Bersama Umat Tours Travel ini, sejumlah tas koper, kardus dan kotak plastik berisi barang bukti dugaan kejahatan penipuan maupun pencucian uang diserahkan.
Penyerahan dilakukan ke Kejaksaan Negeri Makassar lantaran lokasi utama terjadinya perkara di Makassar.
Penyerahan ini juga pertanda.
Tahap persidangan akan dimulai, Hamzah Mamba resmi ditahan di rumah tahanan kelas 1 Makassar Jumat sore.
Dengan diserahkannya berkas Hamzah Mamba, penyidik menyisakan tiga berkas lain berikut tersangkanya.
Direktur dari PT Amanah Bersama Umat dilakukan tahap 2, yaitu penyerahan tersangka dan barang bukti.
Nanti kan prosesnya pasti akan dilimpahkan ke pengadilan toh.
Berusaha ikuti proses yang ada sesuai dengan di KUHP.